Beralih ke informasi lainnya, hingga Selasa siang Gunung Merapi meluncurkan dua kali awan panas.
Luncuran awan panas masih berada di zona bahaya 5 km dari puncak.
Situs resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG.
Yogyakarta menyebut awan panas pertama terjadi jam 3 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat.
Luncuran mengarah ke Kali Bebeng dengan jarak luncur 1,8 km dengan durasi 111 detik.
Sementara awan panas kedua terjadi jam 7 lebih 12 waktu Indonesia Barat yang juga mengarah ke Kali Bebeng.
Awan panas ini terjadi selama 78 detik dengan jarak luncur 1,2 km.
Kedua jarak luncur ini masih berada di dalam zona bahaya yang direkomendasikan.
Yaitu sejauh 5 km di aliran sungai yang berhulu di Merapi.
Gunung Merapi masih berstatus siaga yang sudah ditetapkan sejak 5 November tahun lalu.